Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Untuk membahas peluang partai baru menuju pemilu 2024.
Kami sudah bersama dengan pakar politik Mas Adi Prayitno.
Apa kabar Mas Adi, selamat siang.
Alhamdulillah Nov, sehat selalu.
Sebelum dialog kami, kami sudah melakukan tes COVID-19.
Dan hasilnya negatif.
Ini untuk protokol kesehatan yang harus kita ikuti.
Mengingat lagi kasus COVID-19 lagi tinggi ya, Mas Adi.
Mas Adi, saya ingin komentar dulu dari Anda.
Bagaimana Anda melihat pada hari ini sejumlah partai politik
Sudah mendaftarkan diri termasuk partai baru di KPU.
Tapi yang saya sayangkan mungkin juga publik menyayangkan.
Dengan adanya long march ini membuat kepadatan arus lintas macet nih di Jakarta.
Ya, sebenarnya KPU itu sudah jauh-jauh hari memberikan informasi.
Bahwa yang boleh masuk ke dalam itu maksimal 15 sampai 20 orang ya.
Itu artinya apa? Long march semacam itu sebenarnya tidak terlampau dibutuhkan.
Karena pandemi covid.
Kita kan belakangan ini sudah mulai naik lagi.
Tapi kan partai politik itu sepertinya mau show off kepada publik.
Bahwa mereka itu ke KPU bukan hanya sekedar ingin mendaftar.
Tapi ingin tunjukkan bahwa mereka itu cukup siap, cukup powerful.
Untuk menghadapi pemilu serentak 2024 yang akan datang.
Karena ini adalah tahapan pemilu yang baru dimulai.
Tentu tonsnya, tonjokan tonjokan pesan politik kepada publik itu juga adalah.
Sesuatu yang sangat terkait dengan hingar bingar politik itu.
Arak arakan, kemudian mobilisasi massa.
Itu kan untuk menunjukkan bahwa partai politik ini memiliki basis konstituen.
Punya loyalis, punya mesin politik yang bisa diandalkan.
Ini adalah komunikasi politik yang sebenarnya tidak lebih dari sekedar.
Bagaimana partai politik plus pendukungnya itu memang diminta untuk bersiap.
Per hari ini untuk menghadapi jalan panjang 2024 yang akan datang.
Anda melihatnya ada pelanggaran tidak di sini?
Ya, KPU tidak menganggap itu sebagai sebuah pelanggaran.
Satgas Covid ataupun pihak kepolisian itu dianggap tidak melanggar.
Tapi memang karena pandemi Covid kita naik, justru publik menyayangkan.
Kenapa tidak misalnya perwakilan saja yang jumlahnya 12 orang, 15 orang.
Yang itu bisa diminimalisir sebenarnya supaya tidak ada intensi intensi negatif.
Tapi itu lagi mas, publik partai politik kita itu kan selama tidak ada larangan.
Kalau hanya sebatas imbauan ya sepertinya mereka itu dianggap tidak terlampau penting.
Jadi tidak mengherankan kalau kemudian partai politik itu long march.
Arak arakan dengan jumlah masa yang cukup luar biasa.
Tapi ya itu tadi prinsipnya, selama tidak melanggar aturan, tidak melanggar undang undang.
ya dianggap tidak ada persoalan apa apa
Diperbolehkan secara umum.
Kpu juga tidak komplain, tapi yang boleh masuk ke dalam itu dibatasi.
Sampai 20 orang.
Kalau Anda melihat sejauh ini hingga pukul 11.30 ini.
Ya, saya kira memang ini sesuai dengan prosedur dan peraturan yang sudah dibuat oleh KPU.
Bahwa partai politik yang mendaftarkan pertama per hari ini tanggal 1 Agustus.
Itu secara alfabetik di absen satu persatu.
Misalnya PDIP pertama jam 8, dilanjutkan oleh PKP, setelah itu kemudian ada PKS, dan seterusnya dan seterusnya.
Kalau tidak salah per hari ini itu sudah ada 16 partai politik yang siap mengantarkan berkas-berkas.
Sebagai bentuk kesiapan mereka untuk ikut bertanding di pemilu 2024 yang akan datang.
Karena kalau kita membaca peraturan KPU.
Maka memang ada sistematisasi yang mesti diikuti oleh partai politik.
Mereka itu mendaftarkan dulu, kemudian diabsensi.
Kemudian akan dibuat rundown kira kira setiap jam apa partai politik itu boleh masuk beserta pengurus.
Misalnya datuk ke aula utama, kemudian mereka melakukan konferensi pers.
Terkait dengan apa saja yang sudah mereka serahkan ke KPU.
Tentu ini adalah langkah awal untuk menggenapi persoalan administrasi yang harus dilakukan oleh partai politik itu, Mas ya.
Jadi ini tertib, simultan, dan sesuai dengan jadwal yang sudah dibuat oleh KPU.
Jadi partai politik yang mau mendaftar itu sudah on schedule.
Tidak bisa tabrakan ataupun dia tidak bisa serobot ataupun dia tidak bisa mundur.
Di luar ketentuan ketentuan yang sudah dibuat oleh KPU.
Tapi jam kerjanya itu adalah jam kerja biasa.
Tapi kalau mau mengupdate sipol itu jam berapapun sampai jam malam.
Harus sipol terlebih dahulu.
Atau boleh langsung daftar?
Kan hari ini itu pendaftaran sebenarnya.
Pada saat yang bersamaan sebenarnya partai politik itu diminta ya sebagai alat bantu untuk memverifikasi secara administrasi untuk mendaftarkan melalui sipol.
Jadi per hari ini partai politik itu sudah sah.
Membuka akun akun partai politik yang sebenarnya beberapa hari ini sudah dibuka oleh KPU.
Jadi semua data tentang persyaratan yang sudah diminta itu tidak bisa ditawar lagi.
Semuanya harus dipersiapkan, semuanya harus di-download.
Semuanya harus dikirim.
Karena datanya tersentralisasi.
Dan di situ nanti akan ada verifikasi secara administrasi.
Kalau datanya misalnya rusak, tidak sampai, akan ada catatan catatan di situ.
Bahkan di situ juga ada surat bukti, surat terima berkas apa saja yang sudah diberikan dan diupload oleh partai politik.
Jadi ini sebagai salah satu bentuk modernisasi bagaimana partai politik ini tertib secara administrasi.
Terutama misalnya untuk mengantisipasi bagaimana tidak terjadi keanggotaan ganda.
Dulu kan satu orang itu bisa menjadi anggota empat partai politik.
Partai politik A, partai politik B, dan partai politik C.
Tapi dengan adanya sipol ini, maka hal hal yang semacam itu bisa diantisipasi.
Yang kedua tentu supaya ini memudahkan kerja partai politik juga.
Supaya tidak setiap setahun sekali, tidak setiap 5 tahun sekali.
Teman-teman partai politik ini kan bongkar pasang, membenahi administrasi mereka tentang kantor, tentang keanggotaan.
Karena di bawah itu kan cukup dinamis.
Terutama soal keanggotaan.
Banyak partai yang anggotanya itu ya hampir musiman lah mereka pindah partai.
Ya mungkin karena beda dukungan politik, karena beda dukungan pilkada.
Nah, hal ini yang sebenarnya nanti akan terintegrasi dengan sistem informasi politik yang telah dibuat oleh KPU.
Bagi saya ini adalah hal bagus, tinggal bagaimana kesiapan KPU.
Bahwa sipol ini ya tidak rusak misalnya, tidak error dan tidak crowded.
Karena kan banyak nih komplain komplain yang.
Belakangan sudah dimunculkan oleh partai politik.
Kok akses ke sipol susah?
Kadang kalau lagi info data kok loadingnya lama.
Data data yang kemudian di upload misalnya, dia harus diulang berapa kali.
Ini tentu sebagai bahan evaluasi.
Jangan hanya karena misalnya semua partai politik dipaksa untuk ikut sipol.
Tapi persoalan sistem di sipol ini harus dipastikan tidak akan ada persoalan persoalan yang cukup.
Ada kemungkinan tidak manipulasi data, kemudian ke masalah berikutnya.
Datang adalah dualisme kepengurusan dan juga faktor kegandaan yang Anda katakan tadi.
Dari sistem sipol itu KPU menjamin kalau ada dualisme ataupun ada dokumen dokumen yang dianggap tidak valid.
Maka di situ ditolak uploadnya.
Kalau misalnya nama Adi Prayitno tertuang dalam salah satu partai politik tertentu.
Tapi pada saat yang bersamaan juga memasukkan nama partai politik yang lain.
Itu akan ditolak, Mas.
Nantinya akan diadu nih, akan diverifikasi kira kira nama Adi itu sebenarnya dia terafiliasi ke partai politik.
Yang mana? Dia di A ataupun ke B.
Itu akan dikonfrontir di verifikasi faktual namanya.
Kalau soal manipulasi, rasa rasanya tidak.
Karena sipol ini bisa diakses secara terbuka oleh siapa pun.
Terutama oleh partai partai politik karena mereka sudah punya akun yang terkait bagaimana bisa memverifikasi dan ngecek data yang sudah di input.
Itu ada contrengannya, Mas.
Jadi kalau itu tidak di input, sistem itu tidak bisa merespon.
Nah, ini yang saya kira partai politik juga bisa mengaudit kalau kemudian hari tiba tiba ada data yang hilang.
Sementara di berita acara yang mereka sudah input ke sistem sudah terlacak dengan baik.
Artinya apa? Manipulasinya itu bisa dihindari karena ada transparansi.
Dan partai politik saat.
Meng input data itu semacam ada berita acaranya yang sudah bisa diterima.
Kalau ada 10 persyaratan, maka 10 itu sudah ada checklist semua.
Kalau yang 10 itu tidak dipenuhi semua, berita acaranya pun juga akan ada yang tidak dipenuhi.
Tinggal nanti ada ruang administrasi perbaikan yang ditentukan oleh KPU supaya partai ini diberikan jeda memperbaiki data data yang dianggap kurang lengkap.
Itu langsung diberitahukan ke partai politik.
Di hari yang sama atau di hari berikutnya menjelang 14 Desember 2022?
Itu biasanya ada rekap akhir nanti. Ini kan pendaftaran administrasi mulai tanggal 1 sampai tanggal 14.
Semua persyaratan yang sudah di download, sudah di input oleh KPU melalui partai politik tentu saja dalam sistem sipol itu nanti akan direkap.
Dan itu terkonfirmasi oleh partai politik juga bahwa mereka dalam mendaftarkan ke sipol itu bukan berarti total sudah memenuhi soal persyaratan administrasi.
Tapi partai partai ini sudah ingin memastikan bahwa mereka adalah bagian penting dari proses pendaftaran itu.
Karena nanti KPU akan memberikan list yang kira kira apa saja yang harus dilengkapi.
Dari kekurangan kekurangan itu. Itu yang saya sebut bahwa sistem ini mestinya adalah satu sistem yang bisa menjamin modernitas dan digitalisasi dalam bidang administrasi.
Tapi itu saja kuncinya bahwa KPU dan pihak ketiga yang menyelenggarakan dan mengadakan IT ini harus memastikan bahwa IT yang dijadikan sebagai sipol untuk melakukan verifikasi administrasi dipastikan.

Kan kita nggak mau gitu bahwa persoalan di mana semua persoalan partai politik diserahkan.

Karena kita ingat waktu pemilu 2019 yang lalu, kan KPU beberapa hari sempat down.
Ketika ada rekapitalisasi manual misalnya di input ke sistem, kemudian down, kemudian error, rakyat tidak bisa mengakses, di situlah kemudian muncul kecurigaan-kecurigaan.
Jangan sampai ini terulang untuk kepentingan 2024 yang akan datang.
Mas Adi, bagaimana dengan peluang partai baru dan bagaimana nanti partai baru harus memperhatikan verifikasi administrasi?
Kemudian verifikasi faktual, apakah ini juga memikirkan biaya politik yang cukup besar nantinya?
Ini nanti dijawab usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Kami masih bersama dengan pengamat politik Mas Adi Prayitno selaku Direktur Eksekutif Parameter.
Mas Adi, sekarang kita berbicara soal peluang dari partai baru.
Kalau Anda melihat pada hari ini ada partai baru, saya himpun nih dari teman-teman di lapangan.
Partai Rakyat Adil Makmur atau Prima mendaftarkan diri ke KPU pada hari ini.
Salah satunya kemudian Partai Reformasi.
Ini artinya mereka sudah paham ya dengan akurasi kemudian validitas untuk daftar sebagai peserta pemilu.
Ya, saya kira partai politik yang baru ini membangun satu narasi besar bahwa.
Mereka juga membangun optimisme akan lolos.
Di parlemen secara umum.
Tapi dalam berbagai kesempatan saya selalu mengatakan ya Mas Nof bahwa.
Ada tiga jalan terjal yang mesti dilalui oleh partai politik baru.
Pertama adalah lolos verifikasi administrasi.
Ini adalah jalan terjal yang pertama.
Karena begitu banyak partai politik peserta pemilu 2019, 2014, 2009 itu tidak lolos verifikasi administrasi.
Yang kedua, jalan terjalnya adalah verifikasi faktual.
Ini adalah fase yang sebenarnya cukup krusial.
Bagi.
Partai politik baru dan partai politik yang saat ini non parlemen.
Khawatir mereka ini tidak bisa lolos verifikasi faktual.
Itu juga harus dipastikan ketika dilakukan sampling oleh kpu.
Melakukan verifikasi faktual.
Karena kalau sedikit saja tidak bisa dipenuhi.
Itu bisa dianggap sebagai sebuah temuan.
Sekalipun partai politik itu diberikan kesempatan untuk memperbaiki saat verifikasi faktual.
Tapi kalau batas yang sudah ditentukan tidak bisa memperbaiki.
Maka partai politik tidak bisa ikut pemilu.
Itu adalah dua jalan terjal yang mesti dilalui.
Ini biasanya begitu banyak partai politik baru setelah ikut pemilu.
Tapi dia tidak lolos ambang batas parlemen.
Bahkan partai politik yang ada di parlemen itu sangat mungkin dia bisa turun dan tidak lolos ke parlemen.
Misalnya Hanura kita tahu adalah partai politik lolos parlemen 2004.
Tapi di 2019 dia kemudian gagal.
Itu artinya ini adalah jalan terjal yang sebenarnya mesti dilalui oleh partai politik yang baru.
Satu sisi partai ini harus berkompetisi dengan partai partai lama.
Sembilan partai yang saat ini ada di parlemen.
Tapi pada saat yang bersamaan ada sebenarnya ceruk pemilih yang cukup luar biasa.
Itu artinya apa? Ini pasarnya cukup terbuka.
Tergantung bagaimana kerja politik yang dilakukan oleh partai partai baru ini.
Bisakah partai politik yang baru ini bisa meyakinkan basis konstituen pemilih-pemilih yang saat ini belum punya pilihan politik?
Cuman kalau kita lihat rata rata partai politik yang belakangan sudah mulai muncul dan mendaftarkan di KPU.
Ini kan selain tidak pernah didengar oleh publik, sepak terjangnya tidak pernah kelihatan.
Misalnya ketika ada isu terkait dengan kenaikan BBM.
Ketika ada persoalan yang terkait dengan minyak goreng itu kisruh.
Partai politik baru ini nggak punya sikap.
Jadi wajar kalau kemudian publik itu seakan akan meremehkan.
Partai politik baru ini hanya sebatas pelengkap.
Penderita. Ia hanyalah ornamen demokrasi yang ya hanya sebatas untuk melengkapi bagaimana demokrasi itu bisa berjalan.
Tapi mereka itu cukup pesimis akan lolos ke parlemen.
Artinya sejumlah partai politik baru yang Anda cermati ini belum hadir ke publik.
Belum memberikan statement soal apa yang terjadi di tanah air.
Tapi kalau untuk kepengurusan di seluruh provinsi, Anda mengamatinya apakah sudah semua partai politik baru ini punya kepengurusan di
nanti itu akan terkonfirmasi
Nanti itu akan terkonfirmasi.
Ketika ada verifikasi faktual yang dilakukan oleh KPU.
Apakah betul partai partai politik yang kemudian akan ikut bertarung itu adalah mereka yang memiliki jejaring kepengurusan dan kantor yang ada di seluruh provinsi?
Itu kan pertaruhan yang sesungguhnya.
Tapi kalau melihat rata rata partai politik ini ada.
Cuman apakah orang orang yang jadi pengurus itu adalah yang siap sampai 2024 atau hanya sebatas rental.
Karena banyak orang yang kemudian dikaderkan menjadi partai politik itu.
Hanya untuk demi kepentingan verifikasi.
Bisa saja setelah verifikasi orang orang itu bubar jalan.
Dia kemudian tidak menjadi bagian dari partai politik tertentu.
Ini yang semestinya harus dilihat.
Kalau partai politik yang baru serius ikut bertanding, harus bisa dipastikan bahwa mereka punya kader, punya jejaring, punya kantor, punya basis konstituen yang tersebar secara distributif di seluruh Indonesia.
Bukan hanya untuk kepentingan lolos verifikasi.
Tapi tentu ini untuk mengamankan bahwa 2024.
Mereka ini adalah partai yang bisa lolos di parlemen.
Ini yang saya sebut pertaruhan politik yang sesungguhnya tentu berbiaya mahal.
Karena kantor di seluruh provinsi itu bukan perkara gampang.
Itu juga bukan perkara gampang.
Inilah yang saya kira.
Kalaupun toh modal yang dimiliki oleh partai partai baru ini cukup minimalis misalnya.
Tapi minimal mereka itu sudah melakukan kerja kerja politik.
Minimal membangun narasi isu yang dekat dengan rakyat.
Kan kita bertanya, ketika ada isu isu kerakyatan.
Kira kira ke mana nih suara partai politik?
Kan nggak ada tuh yang nyaring ketika misalnya ada kekisruhan minyak goreng.
Nggak ada tuh suara suara lantang partai politik.
Ketika misalnya harga harga pokok terus melambung sampai hari ini.
Tentang cabai rawit, tentang apa namanya daging.
Yang terus melambung sampai hari ini.
Partai politik yang baru juga nggak punya sikap apa pun.
Mestinya sekalipun mereka tidak punya logistik.
Minimal mereka membangun satu narasi di mana mereka itu hadir dan bersama dengan rakyat.
Ketika ada protes mahasiswa, protes buruh, protes kelompok nelayan.
Kelompok petani ya, dan kelompok kelompok eksponen demokrasi lainnya.
Memperjuangkan hak hak demokrasi dan keadilan.
Partai politik juga tidak pernah hadir untuk membackup dan sebagai bagian dari perjuangan mereka.
Ini yang saya lihat bahwa kadang kadang partai politik baru ini.
Kalau ada istilah Arabnya itu disebut layamutu.
Wilayah ya ada gitu ya, tapi kayak tidak ada gitu.
Ini yang saya kira memang bagaimana pertarungan ke depan ini begitu terbuka.
Partai politik baru ini saya cukup yakin masih terbuka untuk lolos.
Tapi itu tadi, bagaimana kerja politik mereka yang nyata.
Dirasakan oleh masyarakat secara langsung adalah menjadi pertaruhan.
Bagaimana partai ini bisa lolos di parlemen nanti.
anda melihatnya di tahun ini apakah sama atau ulang kembali tahun dua ribu sembilan belas

Sembilan partai politik tidak lolos di ambang parlemen.
Kalau melihat kecendungannya ya rasa rasanya yang 9 saat ini lolos.
Bahkan partai seperti P3 yang belakangan trennya turun.
Saya cukup yakin mereka itu akan lolos.
Itu kan dalam kondisi alamiah di mana P3 itu belum melakukan kerja politik.
Mesinnya belum bergerak, belum ada baliho, belum ada spanduk, belum ada kampanye.
Makanya saya selalu mengatakan bahwa saya cukup yakin bahwa 9 partai politik.
Yang saat ini ada di Senayan itu sangat mungkin untuk lolos kembali.
Tapi bagi partai partai baru itu yang saya sebut butuh kerja keras.
Butuh upaya upaya yang relatif agak serius untuk merobek kuasa.
Bagaimana dominasi partai politik yang lama sampai saat ini itu begitu kuat.
Makanya kerja nyata, pembuktian, keberpihakan kepada rakyat.
Itu tidak bisa ditawar.
Dalam beberapa survei yang kita lakukan misalnya, Mas.
Tingkat awareness ataupun tingkat pengetahuan masyarakat terhadap partai politik baru itu rendah sekali.
Hanya ada tiga partai politik baru yang dikenal oleh rakyat.
Partainya Pak Amin Rais, partainya Pak Fahri Hamzah, sama Partai Prima.
Tiga partai itu yang kemudian baru dikenal, itu pun prosentasenya 0,0 sekian persen.
Boro boro mau dipilih, kenal aja tidak, rakyat kan begitu, Mas.
Ini mestinya harus dijadikan tantangan oleh partai politik.
Bahwa mereka ini jangan hanya sibuk mendaftarkan ke KPU gitu.
Tapi mereka saat bersamaan juga tidak pernah dikenal dan tidak pernah dirasakan kerja kerja nyatanya oleh masyarakat.
Tiga partai politik yang Anda sebutkan tadi, Partai Pak Amin Rais, kemudian partai berikutnya dari pecahan dari Partai PKS.
Itu membuat fenomena baru ya.
Tapi kita melihatnya ini sebagai bentuk wajah wajah lama masih menghiasi di partai baru.
Ya, rata-rata partai politik kita itu adalah partai politik sempalan ya.
Biasanya ada friksi internal partai politik, sempalan bikin partai politik.
Bahkan kalau mau jujur sebenarnya partai politik yang saat ini lolos ke parlemen sekalipun itu kan juga banyak sempalan dari Golkar misalnya.
Nasdem itu dari Golkar, Gerindra dari Golkar, dan seterusnya dan seterusnya.
Ya memang partai politik kita itu roman romannya tidak lebih dari sekedar elit elit yang memang sebelumnya sudah besar dan dibernaung di partai politik tertentu.
Misalnya Partai Gelora, ketua umum.

begitupun dengan partai partai yang lainnya
Partai politik kecil supaya tidak terlampau berat tuh yang bisa ikut ke parlemen. Tapi ingat juga partai politik.

ketika ada isu politik isu hukum isu keagaman isu sosial
kenapa sih partai partai politik yang lama ini yang selalu muncul

Ingin seperti negara yang dianggap demokrasinya mapan seperti Amerika, menggunakan sistem distrik tentu untuk menyederhanakan partai politik. Kalau beban anggaran seperti apa nanti kalau memang peluang dari partai-partai baru kemudian multi partai terjadi di penetapan 14 Desember mendatang, itu bagaimana beban anggaran? Kalau menurut kecenderungan rata-rata ya, pertama ya, di Indonesia ini agak rumit, Mas, kalau kemudian dibuat sistem politik.
itu yang selalu nyalak misalnya
Kemudian menyebabkan kenapa begitu banyak partai politik saat ini berbasiskan Islam banyak. Begitupun partai-partai nasionalis. Ada yang PDIP, ada yang kemudian Gerindra, ada kemudian Golkar, ada yang kemudian berdasarkan nasionalis religius.

Kalau Gerindra ini tidak memajukan Prabowo Subianto sebagai variable penting, sebagai magnetnya, ini tentu menjadi pertaruhan yang sesungguhnya. Begitupun dengan Partai Demokrat.

Jadikan ketua umum mereka sebagai magnet politik elektoral. Meski pada saat yang bersamaan ada tiga partai.
Politik, PDIP, kemudian ada Gerindra, ada Demokrat. Salah satu anatomi kekuatan politik mereka ada pada figur kunci, yaitu sang ketua umum. Kalau untuk saat ini.
Bisa memetakan politik elektoral menjelang capres nanti, apakah ada konfigurasi kekuatan parpol yang sudah bergerak hingga kini? Kalau lihat kecenderungannya ya, dari beberapa survei yang kita lakukan, memang tidak ada partai politik yang naik secara signifikan ataupun turun secara signifikan. Misalnya PDIP.

Semua para petarung ini turun menjanjikan sesuatu yang indah-indah seperti surga, kok rasa-rasanya basis pemilih ini akan.

Tapi saya cukup yakin karena ceruk pemilih kita 80% belum menentukan sikap politik apa pun, maka mesin politik, anatomi dan struktur kekuatan mesin adalah menjadi hal yang paling penting bagi mereka yang tidak memiliki.

Kalau bicara tentang party ID atau identitas kepartaian cukup rendah. Hanya ada sekitar 9% dari kelompok milenial ini yang merasa dekat atau terafiliasi dengan partai politik tertentu. Selebihnya mereka itu tidak mau dikaitkan dengan partai politik tertentu. Yang kedua, banyak generasi-generasi muda itu alergi dengan politik. Kenapa disebut alergi?

Partai politik yang kemudian tidak menjadikan ornamen variabel-variabel kelompok-kelompok milenial ini sebagai kepentingan politik mereka? Hampir semuanya. Bahkan partai politik lama, yang baru, bahkan yang baru muncul, semuanya ada jubir milenial, kelompok sayap politik milenial, dan macam-macam. Sekalipun jumlah pemilihnya banyak, tapi kelompok-kelompok milenial ini tidak bisa disimplifikasi sebagai pemilih yang hanya terpusat pada satu partai politik tertentu. Tapi kalau dalam pilpres enak melihatnya.

Nantinya di akhir. Tapi kalau bicara pilpres, mulai saat ini secara perlahan suara-suara milenial ini terdeteksi secara signifikan. Misalnya muncul nama Sandi, nama Prabowo, nama Ganjar, nama Anies gitu, dan nama AHY dan Ridwan Kamil. 6 nama besar yang memang belakangan ini selalu memenuhi spotlight pembicaraan kita tentang pilpres. Itu artinya apa?

misalnya kayak partai pecahannya pks partai pecahannya pan misalnya

Giring misalnya dengan opini-opini ya bahwa ini bisa digerakkan dengan kebutuhan logistik transaksional seperti yang sudah-sudah. Kalau begini ceritanya, ya generasi Gen Z, generasi milenial tidak akan bisa kita harapkan karena akan seperti generasi-generasi sebelumnya, datang ke TPS hanya karena urusan logistik, bukan karena basis-basis logik dan rasionalitas yang kemudian akan membuat Indonesia akan jauh lebih maju. Baik, ini pekerja rumah dari partai politik itu sendiri untuk mendekati dari generasi milenial atau Gen Z ya Mas. Terus. Adi melihatnya untuk Indonesia pemilu yang ideal seperti apa? Ya pertama memang dari segi partai ya, bahwa partai itu fungsi utamanya memang harus mengedukasi dan memberikan sosialisasi politik, Mas. Jadi ada tak ada pemilu, partai itu harus bekerja. Setiap ada kebutuhan, kesulitan,

apakah ini baik untuk perkembangan demokrasi kita
Perlu manuver-manuver besar sehingga politik elektoral 5 tahun menghasilkan partai politik yang bagus dan tentu calon presiden yang juga bagus. Apakah politik pencitraan masih dibutuhkan dalam konsolidasi politik di parpol nanti? Seperti apa nanti gambarannya akan dijawab Mas Adi. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.